Gino minta aku temenin keliling-keliling Jakarta.
Dia kan belum tahu jalan jalan Jakarta.
Takutnya dia nyasar.
Gino? Kamu kenal?
Iya, aku kenal.
Kemarin kita juga sempat ketemu ya.
Di nikahan gurunya Raya, Man.
Kalau gitu aku balik dulu ya.
Sorry Tante, tapi aku harus cepat-cepat pergi.
Karena ada ketemuan sama temen aku, Raya.
Aku permisi dulu ya, Tante.
Ya nuhun ya, thank you.
Pa.
Boy berangkat duluan ya.
Soalnya Boy harus ke kantor polisi.
Mau ngeliat anak black cobra ditangkap.
Eh, kamu sarapan dulu, Boy.
Termasuk angin loh.
Boy udah makan kali tadi mah.
Malahan tadi Boy makan berdua sama Mang Diman.
Dibikinin sama Bi Ira bubur ayam telur pakai ayam kampung.
Aduh, sehat banget tuh makanan.
Yaudah Boy, kalau gitu kamu hati-hati ya, Boy, ya.
Soalnya ini kan urusannya sama Black Cobra.
Ya kan, Pa?
Nggak boleh takut, khawatir aja.
Eh, Boy, hampir kelupaan Mama.
Boy, kamu udah ngeliat Kinar belum?
Dicek dong, dicek.
Udah, kalau gitu Boy lihat Kinar dulu.
Ini boy.
Kinar masih tidur gak ya?
Nar, lo kenapa sih?
Gak penting kok kenapa.
Tapi yang pasti apa yang lo mau juga udah terjadi.
Mungkin ini semua emang rencana dia.
Karena lu tuh sepupu gue.
Dia tuh pengen balas dendam sama gue.
Ya sekarang cabut deh.
eh pak pak pak pak
Kinar ternyata diputusin sama Tristan, Ma.
Aduh, apa sih maunya cowok yang namanya Tristan itu ya?
Bener-bener ya cowok ini ya.
Jahat amat sih.
Kinar itu perempuan punya perasaan tau.
Ya sebenarnya sih Boy udah tahu lah, Ma, Pa.
Kalau Tristan itu pasti bakalan putusin Kinar.
Karena tujuan Tristan itu cuma mau balas dendam sama Boy.
Bikin hatinya Kinar tuh sakit.
Mama gak terima, tetep aja gak bisa dong digituin.
Boy aja anak cowok gak pernah tuh mainin cewek.
Masa Kinar dimainin?
Mah, jangan emosi terus. Makan anggur.
Gitu.
Aja kayak gitu. Gak bisa terima mama kayak begitu.
Gara-gara anak tadi teh.
Somplak mobil Momi.
Ya udah lama mau diapain juga.
Udah kejadian juga kan?
Lagian mami juga salah.
Belok main belok gak kasih sen.
Gara-gara Mami pasti mikirin si Akang Ewok itu kan, gebetan Mami.
Untung aja Gino.
Kalau enggak, udah pasti kita dipalakin.
Anak-anak tadi, Mam, suruh ganti rugi.
Sejak kapan Neng?
Ya sudah, sok atuh.
Kamu lihat kan tadi?
Eta beungeut ya.
Aduh, face-nya teh mani imut.
Pengen diuwek-uwek ya.
Terus kamu teh tadi.
Katanya mau cerita, sok cerita ke Mami.
Saha? Dia tuh.
Siapanya si Raya? Bukannya si Raya teh.
Pacarnya si Mondi.
Linglung mami teh nggak ngerti.
Sok atuh cerita, penasaran Mami.
Iya, Mam. Raya pacar Mondi.
Kan waktu itu aku udah ceritain juga kan ke mami.
Sebenarnya si Raya ini sama
Gino mereka tuh sahabatan.
Si Gino tuh kayaknya ada feel gitu sama Raya.
Dia kayak suka deh sama Raya.
Masa sahabat ditaksir sendiri?
Ih, dah.
Nah, terus enak pisan.
Si Aya ngegebet dua cowok.
Terus si Moninya tahu.
Gak keberatan dia teh.
Jadi sebenarnya gini loh, Mam.
Si Mondi ini sama Raya mereka kan emang pacaran.
Tapi abahnya Raya sama mamanya Mondi.
Raya sama Mondi buat keputusan.
Kalau mereka mau putus.
Aduh, kondisi blebeb pisan.
Aduh, lebet pisan.
Dengan kondisi hubungannya.
Nah, terus?
Kalau begitu mas sekarang bisa tuh.
Kamu gebet si Mondi, si Isnin, si Senin.
Selasa, Kamis, Jumat gitu.
Nya. Sok atuh gebet.
Lagian aku juga.
Sukanya sama Mondi doang, Mam.
Nggak sama yang lain.
Sok atuh, Mami mah dukung.
Yang penting mah kasep.
Ya, ulah sama si Koki cungkring.
Itu pisan nggak banget.
Mami konsen sama jalanan dulu ya.
Takut dibocer sama disomplakin.
Asik.
Ah, udah lu jangan bandel. Gak usah.
Diam, nurut ya.
Gue gak.
Buat ngeliat perkembangan terbaru sekarang.
Perkembangan dari rumahnya Oki.
Katanya sih udah mau selesai itu bangunannya.
Gino minta aku temenin keliling-keliling Jakarta.
Dia kan belum tahu jalan jalan Jakarta.
Takutnya dia nyasar.
Cepet banget itu anak geraknya ya.
Oh ya udah deh kalau emang udah ada janji.
Kalau mau, ah bareng aku aja.
Kita lihat rumah Oki dulu.
Yaudah deh, oke.
Dia juga ada pada saat.
Malam kejadian itu, Pak.